Otoritas Jasa Keuangan atau OJK sedang membahas aturan untuk menurunkan uang muka kredit.
Kendaraan bermotor oleh perusahaan pembiayaan ataupun juga multifinance.
Kendaraan baru, keren, dan bisa dikredit tanpa uang muka.
Tentu tawaran tersebut sangat menarik untuk mereka yang sedang mencari kendaraan baru.
Apalagi diiringi tawaran bonus serta potongan harga yang menggiurkan.
Pastinya kesempatan ini ditunggu oleh calon pembeli kendaraan bermotor.
Nggak pakai biaya kita bisa beli mobil, kan begitu.
Tapi pendapat saya sih, menurut saya bagus sekali itu.
Harapan masyarakat untuk memperoleh pembiayaan kendaraan bermotor tanpa uang muka bisa segera terwujud.
Begitupun dengan dealer otomotif.
Saat ini memang kalau di cabang Auto 2000 Tebet Saharjo ini rata-rata penjualan kami 140 unit per bulan ya.
Nah, dengan adanya kebijakan.
Saat ini, Otoritas Jasa Keuangan sedang membahas aturan pemberian kredit kendaraan bermotor.
Diharapkan paling lambat akhir tahun ini, aturan baru tentang uang muka kredit kendaraan bermotor tersebut dapat diterapkan.
Kita melihat ya, ternyata pertumbuhan sektor pembiayaan itu, khususnya di perusahaan pembiayaan itu terus menurun.
Sampai pada tahun 2016.
Kuartal pertama itu terus menurun terus.
Negative growth ya.
Nah, suatu kebijakan itu bisa kita ambil ya.
Kalau kita ambil kebijakan yang sifatnya procyclical, semakin beratlah industri tersebut.
Oleh karena itu kita coba menggunakan counter cyclical.
Bagaimana untuk mengangkat itu ke atas.
Namun, risiko kredit bermasalah atau non
Performing finance dapat meningkat jika perusahaan kurang cermat dalam mengucurkan kredit.
Dan dengan demikian pertumbuhan kredit dari multi finance company gitu.
Karena akhirnya itu tergantung dari profil risiko dari nasabah sendiri gitu.
Menurut Otoritas Jasa Keuangan,
Kebijakan uang muka rendah diharapkan bisa memacu pertumbuhan industri otomotif.
Serta pertumbuhan positif perusahaan pembiayaan di Indonesia.
Demi mencapai target pertumbuhan ekonomi nasional.
Agung Happy, Jakarta.